Saat ini pihak kepolisian daerah Metro Jaya tengah menggelar gladi bersih untuk pengamanan.
pergelaran final Piala Presiden yang akan berlangsung esok hari.
Gladi bersih langsung dipimpin oleh Kapolda Inspektur Jenderal Tito Karnavian. Berapa ya tadi ya? Oke, 86. Terus.
Dan besok di sini kita jam 11.00 sudah melaksanakan APP.
Lalu Rahardian, CNN Indonesia melaporkan. Pintu dalam silang barat daya, pimpinan padalnya. Sana 50, sini 50.